Presiden Joko Widodo pada Senin malam bertemu dengan raja-raja dan juga sultan senusantara di kota Cirebon, Jawa Barat.
Dalam kesempatan tersebut, Jokowi juga mengenakan baju adat keraton untuk menutup Festival Keraton Nusantara ke-11.
Seluruh raja-raja dan sultan senusantara ini hadir selama 4 hari di Cirebon dalam rangka mengikuti Festival Keraton Nusantara yang diselenggarakan 2 tahunan.
Festival Keraton Nusantara salah satunya sebagai ajang silaturahmi para raja dan sultan setanah air.
Menjaga persatuan antar sesama kerajaan dan memperkokoh nilai-nilai budaya dan adat leluhur.
Presiden juga menilai peranan kerajaan sangatlah penting karena turut andil dalam kemerdekaan Republik Indonesia.
Dalam penutupan Festival Keraton Nusantara ini, Presiden juga menyaksikan pentas kesenian tradisional dari tuan rumah Keraton Kasepuhan Cirebon.
Dan berfoto bersama seluruh raja-raja dan sultan. Keraton juga berperan penting dalam perjuangan Republik. Peran.
Dan untuk memainkan peran tersebut, keraton bersama pemerintah harus bersama-sama menata diri, menyesuaikan dengan perkembangan zaman, tetapi tetap memegang kemudi nilai-nilai tradisi dan budaya.